Setiap penyelenggara sistem elektronik PSE harus mendaftar ke Kominfo untuk mendapatkan sertifikat.
Jika tidak, aplikasi tersebut terancam diblokir.
Kominfo juga memberikan tenggat waktu pendaftaran paling lambat 6 bulan sejak aturan ini diberlakukan pada 24 November lalu.
Artinya hari ini Senin 24 Mei seharusnya menjadi batas akhir.
Melalui sambungan telepon, kami bahas bersama Deddy Permadi, juru bicara Kemenkominfo.
Selamat malam, Mas Deddy.
Selamat malam Mbak Tiffany.
Jadi terkait dengan pendaftaran PSE, hari ini harusnya menjadi batas akhir kan media sosial platform semuanya untuk mendaftarkan diri ke Kominfo.
Update-nya seperti apa, Mas Dedy?
Update terbaru adalah pada hari ini Kominfo telah mengumumkan perpanjangan terkait dengan tenggat pendaftaran PSE lingkup privat.
Sampai 6 bulan terhitung sejak SIM.
Sistem OSS yang ada di Kementerian Investasi BKPM itu selesai.
Nah, menurut informasi dari Kementerian Investasi, sistem OSS yang meliputi pendekatan berbasis risiko akan mulai efektif pada tanggal 2 Juni 2021 nanti.
Artinya 6 bulan setelah tanggal 2 Juni 2020.
Itu adalah tenggat batas waktu pendaftaran PSE lingkup privat untuk mendaftarkan ke Kominfo.
Atau jika ada perubahan dari Kementerian Investasi, maka tenggat waktunya pun akan berubah mengikuti pada keputusan Kementerian Investasi.
Oke, Mas Deddy, artinya kan kurang lebih 12 bulan, 12 sampai dengan 13 bulan kalau misalnya nanti 2 Juni ya, kalau tadi saya tidak salah ya.
Tenggat waktunya 6 bulan.
Artinya dari mulai 24 November tahun lalu, kenapa akhirnya diperpanjang lagi?
Apakah waktu 6 bulan kemarin tidak cukup untuk mempersiapkan sistem OSS tadi yang disampaikan?
Apakah OSS ini satu-satunya menjadi kendala atau ada prosedur administrasi lainnya sehingga memang tenggat waktunya harus diperpanjang lagi nih, Mas Deddy?
Jadi sesuai dengan peraturan perundangan yang berlaku, maka seluruh pendaftaran itu harus terpusat.
Pada OSS yang dikelola oleh BKPM atau dalam hal ini Kementerian Investasi kalau sekarang.
Jadi seluruh sistem yang ada di lintas kementerian, lembaga, dan daerah itu harus mengikuti kesiapan yang ada di Kementerian Investasi.
Sehingga OSSRBA atau One Stop System Risk Based Approach itu akan.
Tersiapkan oleh Kementerian Investasi pada tanggal 2 Juni nanti, sehingga seluruh kementerian lembaga juga harus menyesuaikan.
Termasuk juga Kementerian Kominfo.
Oke, Mas Deddy, apa yang harus dipersiapkan platform dari pihak pengelola atau penyedia layanan dalam masa tenggat waktu ini untuk nantinya bisa mendaftarkan diri?
kemudian risikonya tentu kita tahu bahwa kalau tidak mendaftarkan diri
maka kita harus mempersiapkan platform dari pihak pengelola atau penyedia layanan dalam masa tengkat waktu ini untuk nantinya bisa mendaftarkan diri
Ilegal dan juga terancam akan diblokir.
Lalu bagaimana dengan perlindungan pengguna atau konsumen yang mungkin sudah install gitu atau sudah berlangganan?
Setor data ke apps atau platform tersebut.
Kan ini juga nanti bisa saja kaitannya dengan pihak ketiga atau pengiklan kan soalnya.
Yang perlu dipersiapkan oleh setiap PSE adalah profil dari PSE itu secara lengkap.
Dia ada di mana.
Kemudian bagaimana sistem pengelolaan data pribadinya.
Bagaimana mereka menjamin keamanan sibernya.
Dan lain sebagainya.
Itu semuanya sudah detail tertuang di dalam peraturan menteri yang dimaksud.
Nah, terkait dengan skema pemblokiran.
Sebetulnya saat ini sampai hari ini sudah tercatat sekitar 1.000.
Yang telah melakukan pendaftaran ke Kominfo.
Jadi saya pikir setiap PSE yang ingin untuk melindungi hak penggunanya.
Pasti mereka akan melakukan pendaftaran ke Kominfo.
Karena ini sifatnya pendaftaran, Mbak.
Ini bukan sesuatu yang rumit sebetulnya.
Yang menjadi poin dari pendaftaran ini adalah perlindungan.
Justru adalah perlindungan terhadap.
Di mana semua PSE yang beroperasi di Indonesia.
Wajib untuk mendaftar ke Kominfo untuk memastikan perlindungan terhadap hak-hak masyarakat Indonesia.
Kita bayangkan jika PSE itu tidak terdaftar, tidak terregistrasi di pemerintah.
Maka kita akan sangat sulit jika terjadi insiden-insiden tertentu.
Misalnya insiden kebocoran data pribadi seperti yang saat ini tengah marak dan lain sebagainya.
Jadi sebetulnya fokusnya adalah justru pendaftaran ini untuk melindungi kepentingan publik.
Oke, ini kan fokusnya berarti tujuannya adalah positif ya untuk perlindungan konsumen.
Untuk perlindungan users atau pengguna.
Kalau nanti jika sudah mendaftar ya kan PSE ini.
Kemudian ada pelanggaran.
Perlindungan data seperti yang belakangan kita hadapi.
Sanksinya seperti apa, Mas Deddy?
Sanksinya tentu beragam ya.
Misalnya teguran tertulis.
Pemutusan akses kepada sistem elektronik tersebut.
Penghentian kegiatan PSE secara sementara.
Hingga yang paling ekstrim adalah.
Status dia sebagai PFE terdaftar di Indonesia.
Artinya dia tidak bisa beroperasi lagi di Indonesia.
Sehingga fokusnya betul-betul ketika PSE tersebut melanggar pelindungan terhadap konsumen yang ada di Indonesia.
Atau tidak bisa mencegah satu insiden tertentu.
Maka ia langsung dikenai sanksi sesuai dengan beratnya.
Pelanggaran yang dilakukan.
Oke, itu termasuk konten negatif.
Pornografi dan lain sebagainya kah?
Masuk di situ juga?
O itu juga masuk.
Karena sebetulnya spiritnya.
Pelindungan terhadap rakyat Indonesia itu termasuk juga.
Pelindungan terhadap konten-konten negatif.
Seperti penipuan daring.
Perjudian, dan lain sebagainya.
Jika PSE itu masih mengandung konten-konten yang dilanggar.
Atau yang melanggar undang-undang.
Yang di situ juga mengganggu kepentingan publik.
Maka di situlah pemerintah bisa menerapkan misalnya denda.
Untuk PSE yang masih mempertahankan konten negatif tersebut.
Oke, intinya kejahatan online, konten negatif dan sebagainya itu juga termasuk diatur di sana ya.
Terima kasih Mas Deddy Permadi sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Selamat malam, Mas Deddy.
Terima kasih, selamat malam Mbak Tiffany. Kami.